Lembaga kepresidenan. Bagaimana Anda merespon tawaran solusi itu?
Ya, ini kan berangkat dari kasus PHPU ini.
Sebenarnya di undang-undang yang ada sekarang ini ada.
Kewajiban dari pemerintah, pemerintah daerah sampai kepada aparat desa.
Untuk melakukan kebijakan maupun tindakan.
Yang menguntungkan dan merugikan yang lain.
Itu sebenarnya standar umumnya.
Memang menjadi sangat sulit kalau menjadi sangat detail.
Sebenarnya dengan standar umum itu sudah sangat cukup.
Bagi lembaga peradilan untuk memberikan putusan.
Apakah tindakan pemerintah, tindakan aparat negara.
Menguntungkan atau merugikan pihak lain.
Jadi saya lihat, saya sebenarnya sangat tidak puas dengan putusan itu.
Terutama pertimbangan-pertimbangan yang pertama tadi.
Disampaikan oleh Bang Todung.
Pertimbangan mengenai prosedur pendaftaran.
Dari Gibran tidak dipertimbangkan secara mendalam.
Dari putus 90, kemudian prosesnya yang dipermudah.
Hanya masalah constraint waktu diabaikan prosesnya.
Kemudian dilanjutkan dengan pelanggaran pelanggaran yang ada.
Sebenarnya bisa dinilai dari satu kesatuan ini.
Tapi hakim rupanya memiliki standar yang sangat sederhana.
Sehingga ini tidak dipertimbangkan secara mendalam.
Kemudian yang kedua, sama halnya tadi.
Sama-sama melihat ada pelanggaran, ada masalah.
Kemudian yang satu, ini tidak bisa dibiarkan.
Jadi saya kira ke depan ada dua.
Yang pertama adalah cara pandang hakim.
Terhadap kasus konstitusi seperti ini.
Mungkin memang perlu pengaturan pengaturan yang lebih detail ke depan.
Bagaimana sebenarnya posisi presiden?
Ketika menghadapi proses PHPU dan seluruh aparatnya ada ke bawah.
Termasuk ketika dia menjadi presiden incumbent. Jadi.
Jadi memang perlu pengaturan lebih.

Pelajaran yang kita dapatkan dari putusan ini.
Ini sudah selesai, kita harus hormati bersama.
Jangan sampai karena putusan ini.
Standar etik dalam proses demokrasi kita menjadi sangat rendah.
Kalau itu saya pikir sudah dijelaskan tadi oleh.
Tapi yang ingin saya sampaikan sebenarnya adalah.
Bahwa Mahkamah Konstitusi ketika dia membuat suatu putusan yang progresif menurut mereka.
Harus juga mempertimbangkan kemanfaatan dan situasi. Ya.
Putusan ini kan terlihat sementara kan menguntungkan.
01, 03 ketika dinyatakan eksepsi ditolak.
Artinya bahwa dibiarkan, diizinkan untuk memeriksa proses.
Tetapi karena waktunya 14 hari, kan terjebak.
Ini konsekuensi yang harus dipertimbangkan sebenarnya.
Jadi sebenarnya harus dilihat kondisi sosialnya di situ.
Nah, kedua, yang paling penting ini kan cross examination.
Saya selalu melihat dari kacamata saya bahwa dalam praktek.
Ini beda dengan pengujian undang-undang.
Nah, oleh karena itu bagaimana metode pembuktiannya?
Asas pembuktiannya itu harus ditetapkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Sehingga apakah prinsip beyond reasonable doubt?
Atau actori incumbit probatio, itu betul-betul bisa diterapkan nggak?
Tapi Pak Arief kemarin dalam pertimbangannya mengatakan.
Kalau tidak sepenuhnya berlaku katanya aktor recuperatio.
Karena kalau pokoknya memang penggugat harus membuktikan.
Tetapi kalau sudah dia buktikan juga sana membantah.
Nah, hal-hal begini harus diatur tegas.
Jangan sampai pencari keadilan jadi bingung.
Gimana sih Anda memaknai tadi pesan Majelis Etik dan Lembaga Kepresidenan?
Itu hanya dianggap sebagai opini di koran aja gitu?
Nggak mempunyai dampak perbaikan terhadap negara bangsa ini?
Saya melihat etika itu sangat penting.
Ketika Romo Magnis Suseno memberikan keterangan ahli di Mahkamah Konstitusi.
Dia dengan sangat elegan mengatakan bahwa banyak sekali pelanggaran-pelanggaran etika yang terjadi.
Baik itu pada tingkat KPU.
Pada kehidupan kita berbangsa dan bernegara.
Kalau kita ingin membuat mahkamah etik.
Mahkamah Konstitusi itulah tempat untuk menegakkan konstitusi dan sekaligus menegakkan etika.
Nah, oleh sebab itu pendidikan etika ini menjadi sangat penting.
Walaupun kita tidak di zaman Orde Baru.
Kita ini tetap berada dalam pemerintahan yang saya sebut executive heavy.
Kekuasaan presiden itu sangat dominan.
Nah, dia bisa melakukan banyak hal praktis tanpa kontrol.
Jadi tidak ada DPR yang bisa mengawasi.
Rancangan undang-undang kepresidenan itu betul-betul harus detail.
Membuat batasan-batasan kepada presiden.
Dalam melaksanakan tugas-tugas kepresidenannya.
Baik pada masa kampanye maupun sebelum kampanye.
Nah, apakah dia masih bisa membuat keputusan-keputusan strategis sampai bulan Oktober?
Dia harus bisa membantu mempersiapkan pemerintahan yang baru.
Kalau RUU kepresidenan dipandang penting.
Siapa yang harusnya mengambil prakarsa politik?
Kalau itu undang undang yang mengatur soal presiden.
Biasanya yang harus inisiatif adalah DPR.
Ya, kalau bicara yang sesuatu yang ada kaitannya dengan DPR.
Itu biasanya yang inisiatif adalah pemerintah.
Bahwa praktiknya berbeda itu soalan lain.
Praktiknya kan sering kali ya dibuat oleh mereka sendiri.
Bahkan kemudian saling tukar di penghujung jalan kan.
Itu kan terjadi berkali kali dalam proses legislasi kita.
Memang yang paling bermasalah yang akan menghalangi undang-undang lembaga kepresidenan ini.
Karena mana ada presiden yang mau diawasi dengan ketat.
Ini soal pilihan rasional choice sebenarnya.
Di kepala politisi bahwa yang menguntungkan dan rasional buat dia.
Makanya dalam titik ini saya mengharapkan betul sebenarnya.
Lembaga legislatif atau parlemen atau DPR yang mengambil porsi cepat.
Nah, masalahnya adalah seberapa kuat parlemen ini bergantung sama.
Seberapa corak oposisi bisa ada.
Biasanya dalam sistem presidensil, Bang Budiman,
Kalau oposisinya, kalau koalisi pemerintahan itu 50.
Itu relatif presidensilnya masih bisa berjalan efektif.
Kalau berkisar antara 50.
Tapi kalau koalisi pendukung pemerintahan sudah sampai 60.
Oversize coalition itu biasanya udah nggak bisa lagi bekerja efektif.
Apalagi dalam kasus Indonesia, ya, itu koalisinya 70-80% pendukung pemerintahan.
Itu terjadi di zaman SBY yang sampai 70-an persen dan di zaman Jokowi sampai
82%. Itu nyaris tidak bisa berfungsi dengan baik.
Karsanya harus diambil oleh DPR ya kalau memang ingin menggolkan RUU kependudukan.
Nah, kenapa satu terakhir Bang Budiman, kenapa koalisi oposisi itu tidak berjalan?
Karena tidak ada insentif memadai untuk oposisi.
Memberikan insentif apa apa untuk oposisi.
Sehingga menjadi oposisi itu seakan akan menjadi posisi kalah dan hina dalam pemerintahan.
Oke, baik, Bung Uceng. Terima kasih telah bergabung di Satu Meja Baru.
Jadi Bung Hamdan, makasih Bang Otto, makasih.
Pemilu 2024 telah berakhir.
KPU telah menetapkan Prabowo Subianto, Gibran Rakabuming Raka sebagai presiden terpilih 2024.
Tiga hakim MK memberikan catatan soal melemahnya etik dalam kehidupan berbangsa dan bernegara.
Pelemahan rule of law dan rule of ethic jadi pekerjaan rumah pemerintahan baru.
Agar bangsa ini tak terjebak dalam kubangan krisis etika.
Sampai jumpa pekan depan. Selamat malam dan terima kasih.
Partai Nasdem dan PKB mengisyaratkan bergabung dengan koalisi Prabowo Gibran.
Sementara PKS masih menunggu keputusan Dewan Syuro untuk langkah selanjutnya.
Sebelumnya, Saudara, Prabowo bilang akan membangun koalisi yang kuat dan efektif.
Lantas bagaimana nasib koalisi perubahan selanjutnya usai Prabowo menemui Surya Paloh dan Muhaimin Iskandar?
Setelah ditetapkan sebagai presiden terpilih, Prabowo Subianto kembali bertemu Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh.
Ini merupakan kali keduanya Prabowo bertemu dengan Paloh.
Usai Pilpres berakhir, dari dua pertemuan ini, sinyal bergabungnya Partai Nasdem dengan koalisi Prabowo Gibran semakin jelas.
Sebelumnya, Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar menyebutkan PKB siap bekerja sama dengan Partai Gerindra.
Muhaimin menegaskan kerjasama dilakukan untuk kepentingan bangsa.
PKB dan Gerindra ingin terus bekerja sama lebih produktif lagi.
Apalagi Pak Prabowo sebagai presiden menghadapi berbagai agenda pembangunan.
Yang begitu menantang di masa yang akan datang.
Bagi kepentingan itu maka kita berharap PKB dan Gerindra terus menjalin kerjasama.
Hal serupa juga diungkapkan Presiden terpilih yang juga Ketua Umum Partai Gerindra, Prabowo Subianto.
Prabowo bilang pihaknya membuka peluang kerjasama dengan PKB.
Hal ini diungkap Prabowo saat berkunjung ke kantor DPP PKB Rabu kemarin.
Penyampaian pernyataan bahwa PKB ingin terus bekerja sama dengan Gerindra, dengan Prabowo Subianto.
Meski belum ada penegasan, namun Ketua Umum Partai Nasdem
Surya Paloh mengisyaratkan Nasdem akan bergabung dengan koalisi Prabowo Gibran.
Usai putusan MK Senin kemarin, Paloh bilang jika ada opsi selain bergabung dengan Prabowo Gibran,
Ada usulan lain selain merapat ke pemerintahan? Coba.
Kalau ada usulan boleh kita pertimbangkan juga.
Itu yang pertama ya, kita bisa pertimbangkan itu.
Kalau enggak ada usulan lain ya apa?
Sebenarnya yang lebih baik bagi Nasdem.
Dengan spirit dan semangat seperti apa yang saya utarakan tadi.
Rabu kemarin KPU menetapkan Prabowo Gibran sebagai presiden dan wakil presiden terpilih.
KPU menyatakan Prabowo Gibran menang setelah memperoleh 96.214.691 suara.
Atau 58,59% dari total suara sah.
Dari laman KPU yang diolah Litbang Kompas, perkiraan jumlah kursi DPR 2024 hingga 2024.
Parpol pendukung Prabowo Gibran antara lain.
Partai Golkar mendapat 102 kursi.
Dan PAN mendapat 48 kursi.
Sedangkan parpol pendukung Anies Muhaimin antara lain PKB mendapat 68 kursi,
Dan PKS mendapat 53 kursi.
Sementara Ganjar Mahfud dari PDIP mendapat 110 kursi.
Berbeda dengan pasangan Anies Muhaimin, pasangan Ganjar Mahfud justru absen.
Pada acara yang digelar KPU tersebut,
Anies bilang kehadirannya bersama Muhaimin untuk menghormati proses bernegara.
Meski pihaknya menggarisbawahi banyaknya catatan saat sidang MK mengenai pelaksana Pilpres lalu.
Sementara itu, PDIP mengisyaratkan akan berada di luar pemerintahan nantinya.
Ketua DPP PDIP Komarudin Watubun bilang,
Parpolnya cenderung berada di luar pemerintahan.
Namun demikian, PDIP menegaskan hubungan antara Megawati dan Prabowo tak ada masalah.
Yang selama ini terjadi kalau.
Sikap ibu seperti ini.
Bisa salah, bisa juga benar.